Oke, di saat Indonesia tengah mengalami demam sepeda, kemudian kontroversi.
Rencana Gubernur Anies yang memperbolehkan sepeda masuk di jalan tol.
Sejumlah negara sudah jauh lebih dulu menyediakan fasilitas yang tidak hanya nyaman.
Tapi juga aman ya buat pesepeda.
Seperti misalnya jalan tol khusus sepeda.
Saya ajak Anda sebelum kita jalan-jalan ke negara-negara ini menggunakan sepeda sambil goes.
Coba ya, simak dulu informasi saya.
Ini dia negara dengan tol sepeda.
Jadi kalau misalnya punya jalur atau jalan bebas hambatan.
Pastinya ya bikin goesnya jadi aman dan nyaman dan juga happy happy aja.
Kita akan lihat yang pertama, ini ada Copenhagen, Denmark.
Kita tahu Copenhagen itu makanya sebutannya adalah kota ramah sepeda.
Ada yang udah pernah ke sini?
Saya sih belum ya, cuman lihat-lihat aja gitu di YouTube.
Tapi emang kayaknya ramah banget.
Sih enak gitu banget ya.
Kita tahu sepeda merupakan identitas dari Copenhagen.
Jadi ngegoes sepeda memang sudah menjadi budaya Denmark sejak tahun 1980-an.
Udah dari zaman kapan tuh?
Sudah hampir 40 tahun yang lalu.
Bahkan di Denmark sendiri punya jalur lebih dari 12.000 km.
Saking memang mereka itu menspesialkan kepada.
Orang-orang yang naik sepeda.
Jadi makanya tadi saya bilang di tahun 2017.
Ada situs Lonely Planet kalau Anda juga pernah baca.
Bilang bahwa Copenhagen ini adalah kota ramah sepeda.
Oke, salah satu fasilitas yang membuat sepeda atau para sepeda ini kayaknya nyaman banget adalah.
Adanya cycle super highway.
Nama kerennya alias jalur khusus bebas hambatan ya bagi sepeda.
Jadi si jalur ini.
Ini terpisah, pisah dari jalan raya dan memang sengaja dibuat hanya untuk dilintasi oleh sepeda. Ya.
Jadi kalau misalnya Anda lihat tuh ya, cuma ada sepeda aja, nggak ada itu motor.
Orang jalan kaki juga nggak ada.
Apalagi mobil, kemudian roda dua, sepeda sepeda motor gitu bikin bising gitu ya, itu nggak ada.
Dan kita lihat juga, coba deh lintasannya yang di sana itu nyaris nggak ada persimpangan.
Dan juga ada lalu lintas yang memang sengaja.
Memprioritaskan bagi para pesepeda.
Jadi Sea Cycle Superhighway yang ada di Copenhagen, Denmark ini juga dilengkapi dengan.
Ini namanya agak susah nih. Ada cycle slangen atau bicycle snake, yaitu jalan layang khusus sepeda.
Keren banget ya.
Oke, dari Denmark masih di benua Eropa. Udah pernah jalan-jalan ke Belanda? Oke.
Jadi kalau di Belanda.
Ada jalur khusus para pesepeda. Panjang lintasannya 11 mil atau kurang lebih ada 17 km loh ya.
Jadi bisa Anda temui di sana. Jalanan ini berada di atas kota Tenggara.
Unheard dan juga Nick Megan tanpa stop.
Jadi nggak ada perhentian.
Dan Anda lihat benar-benar jalurnya khusus untuk pesepeda aja.
Walaupun kalau misalnya di sini kita lihat ada highway atau ada tol ya untuk mobil.
Tapi di sini ya memang sengaja dibuat terpisah.
Jadi pemandangannya juga kayak ngelihat kiri kanan gitu ya, hijau itu enak banget ya.
Jadi serupa di Belanda juga ada jalur yang namanya.
Ridewalpath yang dijuluki rute bersepeda cepat dibandingkan rute sepeda di pinggir jalan biasa.
Itu tadi dari Eropa. Eh, tapi jangan salah, kalau di Asia juga ada.
Di Tiongkok tepatnya, China, di Beijing, Tiongkok.
Jadi ini ada jalan tol, lebih keren juga, tol khusus sepeda. Panjangnya 6,5 km.
Jadi si jalan tol ini termasuk jembatan layang sepanjang 2,7 km.
Sehingga ini juga semakin mempersingkat waktu tempuh atau waktu perjalanan dari kota bagian utara.
Namanya Huilongguan dan juga Shangdi.
Jalanan ini juga hanya diperuntukkan lagi-lagi.
Khusus buat pesepeda. Nggak ada kan pejalan kaki, apalagi motor dan juga mobil di sini.
Nah, masih di Beijing juga, maksudnya masih di Tiongkok juga kalau tadi di Beijing.
Sekarang kita jalan-jalan ke Xiamen, Tiongkok.
Ya, ada jalan layang khusus sepeda.
Ini yang salah satunya super keren, super canggih, panjangnya 7,6 km.
Dibangun di Xiamen, Fujian.
Jalanan ini berada di ketinggian 2,5 meter sampai dengan 5 meter di atas tanah.
Jadi selain dibuat memang khusus untuk aman, keamanan, kenyamanan.
Makanya dipasang, jadi sepanjang jalan ini ada CCTV, kemudian ada petugas kayak semacam apa ya, petugas patroli ya lah ya.
Jadi untuk ngelihat bagaimana mereka udah ada di.

Terus mereka emang sudah sesuai mengikuti rambu-rambu atau enggak.
Dan jalur sepeda ini juga connected atau terkoneksi dengan BRT atau bus kota.
Ya, diresmikan tahun 2017 di Xiamen Bicycle Track, Xiamen, Tiongkok ini.
Jadi jalan tol khusus sepeda ini memang dibangun salah satunya tujuannya untuk mengurangi kemacetan.
Plus satu lagi supaya bisnis bike sharing, ya, bike sharing atau apa sewa sepeda.
Tahu dong ya, kita kan juga ada ya.
Bike sharing ini meningkat pertumbuhannya.
Nah, tapi kalau kita lihat selain nyaman, aman, keren banget desainnya.
Yang patut kita juga mungkin tiru adalah bagaimana dibuatkan jalur-jalur khusus untuk pesepeda dan memang khusus untuk hanya sepeda.
Tidak ada kendaraan lain yang melintas atau bahkan orang pun juga tidak ada jalur ini ya.